Sekilas tidak ada yang istimewa dari lampu kecil yang menyala ini.
Namun di meja demonstrasi ini ada sebuah tempe.
Apa hubungannya ya?
Ternyata seperangkat alat ini adalah percobaan Citra Nur Ma'rifah dan Rizkia Ramadhani.
Di tangan dua siswi kelas 8 di Kabupaten Gresik ini,
Limbah tempe mampu diubah menjadi bioenergi yang menghasilkan listrik.
Itulah mengapa lampu LED mungil ini bisa menyala.
Hebatnya, hasil penelitian Citra dan Rizkia.
Limbah tempe mengandung asam sehingga menghasilkan arus dan tegangan.
Nah, begini cara buatnya.
Sisa pencucian tempe dicampur dengan air sesuai takaran.
Setelah dipanaskan, pindahkan ke wadah kaleng.
Kemudian masukkan lempengan tembaga dan besi sebagai penghantar arus listrik.
Bukan sulap, bukan sihir.
Dari limbah tempe, rangkaian ini bisa menghasilkan arus listrik 13,5 mA dan tegangan 3,42 volt.
Setelah dihitung, lampu LED ini bisa menyala selama 3 jam hanya dari satu perangkat ini saja. Gitu ya.
Atas inovasinya, Citra dan Rizkia menyabet juara satu dalam lomba inovasi pelajar tingkat kabupaten.
Dibuang secara sia-sia seperti itu.
Dan akhirnya kita mencoba karena limbah tempe ini mengandung asam.
Jadi bisa untuk menghasilkan arus dan tegangan.
Oleh karena itu kita rangkai supaya menjadi biobaterai.
Pihak sekolah mengaku bangga karena Citra dan Rizkia tetap produktif di tengah keterbatasan belajar mengajar akibat pandemi.
Kurang ya. Harapannya nanti bisa dilanjutkan oleh peneliti lain bahwa limbah tempe bisa digunakan sebagai biobaterai yang menghasilkan energi yang cukup besar.
Diharapkan temuan ini dapat menginspirasi pengembangan sumber daya energi terbarukan.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.